Banjir di perumahan Pondok Gede Permai, Bekasi sudah surut, namun warga yang sudah kembali dari pengungsian.
Kini direpotkan dengan urusan lumpur sisa banjir.
Iya, dan bantuan hingga kini masih mengalir ke posko banjir. Warga yang masih tinggal di pengungsian kini kebanyakan adalah warga lanjut usia.
Sebagian besar korban banjir yang mengungsi telah kembali ke rumah masing-masing sejak 2 hari lalu.
Untuk membersihkan sisa banjir yang melanda rumah mereka.
Sementara itu di tenda posko BPBD saat ini masih ada sekitar 20 warga lanjut usia yang bertahan.
Rencananya warga yang masih mengungsi ini akan kembali ke rumah paling lambat Selasa besok. Namun posko yang sudah berdiri selama 3 bulan ini akan
Beroperasi hingga batas waktu yang belum ditentukan. Hari ketiga sekarang ini berangsur-angsur tinggal ya kurang lebih sekitar 20 pengungsi karena mereka kembali ke rumahnya masing untuk membersihkan halamannya, membersihkan rumah-rumahnya dan peralatannya. Banjir yang merendam perumahan Pondok Gede Permai, Bekasi beberapa hari lalu menyisakan lumpur di rumah warga.
Dan setelah kembali dari pengungsian, para warga bersiap menata rumah mereka.
Meski banjir telah surut beberapa hari lalu, namun menyisakan lumpur yang cukup tinggi.
Bisa Anda saksikan di sini, ketinggian lumpur yang saat ini saya injak bisa mencapai lebih dari 10 cm.
Dan inilah yang menjadi PR warga saat ini.
Mereka harus membersihkan pasca air surut dari beberapa hari lalu, selain juga sampah-sampah yang berserakan di depan rumah mereka.
Dan tentunya fokus mereka saat ini membersihkan peralatan rumah tangga mereka yang saat itu terendam banjir di dalam rumah.
Nah, selain itu mereka juga membutuhkan air bersih karena listrik sendiri baru menyala kemarin sekitar pukul 12 siang.
Dan tentunya mereka
Sangat membutuhkan adanya air bersih yang sudah disiapkan di beberapa titik oleh Kementerian Pekerjaan Umum.
Nah, tanggul-tanggul yang telah diantisipasi oleh warga di sekitar ini adalah dengan membangun tanggul darurat terlebih dahulu.
Dengan mendirikan bronjong pasir dan batu sepanjang 30 meter di gerbang Pondok Gede Permai.
Dan Anda saksikan juga di sini warga masih terus beraktivitas.
Membersihkan wilayah mereka yang terendam lumpur sisa dari air banjir yang menggenangi mereka hingga mencapai lebih dari 1,5 meter.
Nah, ada wacana dari pemerintah Kota Bekasi yang akan merelokasi 1.500 rumah di sini.
Namun sebagian besar dari warga, bisa dikatakan 900 warga dari rumah tersebut menolak untuk direlokasi dengan alasan tentunya tidak ada kompensasi yang sesuai.
Karena harga rumah di sini sudah pasti jauh turun sekali.
Nah, tentunya mereka ini yang tidak akan menjadi solusi nantinya.
Apakah akan dibangun tanggul permanen ataukah mereka akan direlokasi akan menjadi wacana bagi pemerintah Bekasi.
Roni Satria, Bekasi.